Anda masih di CNN Indonesia Today. Presiden Joko Widodo memastikan eksistensi Pancasila tidak dapat digantikan oleh ideologi mana pun.
Hal ini disampaikan Presiden saat hadir membuka Jambore Kebangsaan Bela Negara Keluarga Besar Forum Komunikasi Putra Putri TNI Polri FKPPI 2018 di Bumi Perkemahan Ragunan, Jakarta pada Jumat pagi.
Presiden meminta semua pihak memahami dan menerapkan nilai-nilai Pancasila serta aktif dalam bela negara sesuai dengan profesi masing-masing.
Hal tersebut dianggap efektif dalam menangkal masuknya ideologi lain yang disebut Jokowi sebagai ideologi impor untuk menggantikan Pancasila.
pertama saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pertama saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pertama
Bisa dilakukan melalui berbagai bidang, berbagai profesi.